Diorama salah satu sudut Pasar Jatinegara karya Maulidin Taufik ini dibuat sedetail dan semirip mungkin dengan bangunan serta suasana di lokasi aslinya.
Untuk bisa membuat diorama sedetail ini, Taufik terlebih dahulu melakukan riset langsung ke lokasi.
Video dan foto di Pasar Jatinegara, Jakarta Timur dari berbagai sisi juga diperlukan.
Di tangan Taufik, proses pengerjaan diorama Pasar Jatinegara ini membutuhkan waktu sekitar 2 minggu.
Diorama itu mirip kayak kita ngelukis.
Sebisa mungkin dibikin ada gradasi.
Jadi seolah-olah rumah itu nggak terlalu kelihatan catnya tuh monoton gitu.
Ada sedikit kotor-kotornya, debu-debunya gitu.
Saya biasanya gradasikan menggunakan cat akrilik atau ada alternatif bisa pakai soft pastel atau juga cat ini model kit.
Belajar secara autodidaktik, pria berusia 30 tahun ini pertama kali mencoba membuat diorama pada 2014.
Taufik yang sejak kecil memiliki hobi menggambar ini pun akhirnya memutuskan meninggalkan pekerjaannya di bidang kreatif di sebuah perusahaan alat tulis.
Dan serius menekuni hobinya ini pada
2020. Dulu pertama-tama kali bikin belajar diorama, saya masih pakai kardus.
Cuma resikonya kalau kardus kan kalau kena air dia bakal rusak ya, atau mengkerut lah gitu.
Akhirnya coba cari alternatif di media sosial.
Kira-kira bahan apa yang bagus? Nah, ada tuh beberapa kayak kayu, terus ada pakai triplek juga.
Nah, kalau untuk sekarang pakainya MDF.
Nah, belajarnya dari situ.
Terus juga kita belajar menggunakan resin.
Karena yang paling sulit dari diorama itu belajar adalah pas menggunakan resin itu.
Kalau kita mau bikin diorama yang temanya sungai atau pantai, itu kan pasti menggunakan resin.
Nah, itu resinnya kita harus tahu takarannya.
Salah sedikit, kalau nggak resinnya pecah, ya resinnya nggak kering-kering.
Itu sih belajar ya, kendala di situ.
Dengan segala tantangannya, Taufik membutuhkan waktu 2 hingga 3 bulan.
Untuk membuat diorama berukuran besar dengan tingkat kesulitan yang cukup tinggi.
Selain menggunakan program komputer dan printer tiga dimensi,
Ada pola dasar dan detail yang dipakai dalam diorama karya Taufik ini.
Yang dibuat secara manual dan benar-benar mengandalkan skill serta keterampilan tangan.
Semuanya bergantung pada kebutuhan.
Kalau saya pribadi lebih senang yang manual.
Ya, karena sensasinya itu benar-benar nge-challenge kita dan
Kalau udah jadi sensasinya tuh beda gitu, rasanya tuh beda.
Gitu, kayak ada feel tertentu yang kalau orang ngelukis, selesai ngelukis, hasil lukisannya tuh wah gitu loh.
Dari situ sih rasanya, mungkin rasanya ya, mungkin dari situ yang ngebedain.
Lebih puas kali ya.
Lebih puas saja.
Karena kalau mesin kan mungkin secara hasilnya bakal lebih rapih.
Cuma kayak kurang natural aja.
Di kalangan para pehobi di tanah air, diorama karya Taufik ini sudah diakui.
Berkat media sosial,
Peminat dan pembeli diorama buatan Taufik ini juga sudah merambah hingga ke seluruh dunia.
Untuk bisa memiliki karyanya, Taufik mematok harga berkisar 3 juta hingga puluhan juta rupiah.
Bergantung pada ukuran dan tingkat kesulitan.